PT KAI Komuter Jabodetabek kembali mengoperasikan stasiun Ancol, Jakarta Utara.
Rute baru ini diharapkan dapat memudahkan masyarakat yang hendak berwisata ke Taman Wisata Ancol.
Mulai 25 Juni 2016, Stasiun Ancol kembali beroperasi setelah 8 tahun vakum.
Stasiun ini masuk rute Commuter Line lintas Jakarta Kota Tanjung Priok.
Yang sudah beroperasi sejak Desember 2015.
Memasuki hari kedua beroperasi, Stasiun Ancol masih sepi.
Sejumlah kendala seperti masalah keamanan membuat Stasiun Ancol tidak beroperasi cukup lama.
Stasiun Ancol ini kan sangat berdekatan sekali dengan jalan raya di sana.
Tapi kemudian kemarin PT KCJ mengambil keputusan.
Ini bisa dilakukan nanti, tapi dilakukan apa? Bisa dibuka.
Hanya saja di sana ada pengawasan langsung, ada petugas langsung di sana.
Karena kita juga harus mempertimbangkan ketika orang keluar dari stasiun.
Itu langsung jalan raya. Jadi trotoarnya sangat sedikit sekali gitu.
Warga pun menyambut gembira diaktifkannya stasiun ini.
Buat saya pengguna KRL ya sangat terbantu sekali ya.
Karena saya nggak perlu lagi naik lagi, turun lagi ke angkot lagi.
Jadi udah tinggal nyambung aja sini.
Tinggal nyambung dari stasiun ke stasiun, transit ke transit aja.
Ada 12 perjalanan yang melintasi Stasiun Ancol dari pukul 6.43 hingga pukul 17.
Rute baru ini melewati 4 stasiun, yaitu Jakarta Kota, Kampung Bandan, Ancol, dan Tanjung Priok.